Mama, kok makanannya cuma diaduk-aduk doang?
Iya, enggak makan kok.
Tuh, mau makan. Saya langsung berangkat ya.
Mas, kamu buru-buru banget sih.
Gak nganterin Rena dulu?
Saya ada meeting di kantor.
Mau bilang terima kasih banyak ya sama kamu, Mas.
Di kehamilan kali ini.
Aku itu harus.
Karena dulu kan.
Aku dikelilingi sama banyak orang yang sayang sama aku.
Allah masih kasih saya umur.
Untuk terus bisa sama-sama.
ya sebuah ya
Kamu kok semangat banget sih nyari Elsa?
Ini kan baru jam 7.
Ma, masih banyak rumah sakit, puskesmas yang belum kita kunjungin hari ini.
Pokoknya hari ini kita harus kebut.
Semaksimal mungkin kita harus cari di mana Elsa berada.
Takutnya nanti kalau Elsa udah keluar rumah sakit.
Makin sulit cari informasinya.
Ya, mudah-mudahan hari ini kita ketemukan Elsa ya.
Kemarin pulang jam berapa, Pa?
Jam 11-an lah.
Aku pulang kamu udah tidur.
Iya, aku kecapean banget.
Polisi bilang agak aneh sih, Ma.
Kenapa barang-barang yang diambil
Itu cuma setengah.
Buat apa ngambil anting cuma sebelah?
Kan nggak bisa dijual, nggak ada harganya.
Itu gelang yang.
Gelang yang diambil itu juga.
Kalau dijual nggak seberapa.
Karena itu bukan emas beneran.
Itu cuma dilapisin emas, Pa.
Terus jam tangan aku.
Itu juga yang diambil sama dia malah yang jam tangan biasa.
Kalau mau mencuri.
Itu banyak yang lebih berharga.
Dan perhiasan kamu seharusnya utuh.
Itu masih banyak sisanya, nggak dibawa semua juga.
Itu dia.
Apa yang udah bos suruh.
Saya udah laksanakan dengan baik.
Dan ini barangnya, Bos.
Coba kamu sekarang ke rumahnya Pak Surya.
Cari kameranya Elsa.
Lu cek ruangan yang ini.
Biar gue ke bawah.

Ini dia yang kucari.
Jangan sampai ketahuan.
Aku harus ngambil barang yang lain.
Pacar saya nggak mau, Bos.
Antingnya juga cuma sebelah, Bos.
Bukan emas asli, Bos.
Baterai jamnya juga.
Buang atau apa gitu sih, nggak butuh.
saya permisi dulu
Jangan sampai Andin lihat.
Ini.
Untung saya berhasil dapat.
untung saya berhasil dapatkan

Oma, kok makanannya cuma diaduk-aduk doang?
Iya, enggak mau makan kok. Makan ya, Oma ya. Tuh, mau makan.
Mas, kamu buru-buru banget sih. Gak nganterin Rena dulu?
Saya ada meeting di kantor. Baru sampai.
Hah? Aku berangkat ya. Iya.